Detasemen Khusus Anti Teror Mabes Polri berhasil menangkap 4 orang pelaku penembakan anggota polisi di Jalan Tol Cipali beberapa waktu yang lalu.
Dua di antaranya ditembak mati.
Detasemen Khusus Anti Teror Mabes Polri berhasil mengungkap kasus tewasnya anggota patroli Jalan Raya Polda Jabar.
Yang ditembak di Jalan Tol Cipali, Jawa Barat saat melaksanakan patroli beberapa waktu yang lalu.
Polisi berhasil menangkap 4 orang, dua di antaranya ditembak mati.
Keempatnya ditangkap di kawasan Cirebon, Jawa Barat.
Menurut keterangan Kadiv Humas Mabes Polri Irjen Pol Setyo Wasisto,
Para pelaku merupakan jaringan teroris Jamaah Ansharut Daulah yang memiliki peran dalam melakukan aksi penembakan.
Hari Senin tanggal 3 September jam 9.30 WIB tadi pagi dilakukan penangkapan terhadap pelaku atas nama IA dan RS.
Namun pada saat dilaksanakan penangkapan, kedua orang tersebut berusaha melawan menggunakan senjata api jenis revolver.
Hasil rampasan milik anggota Polri.
Sehingga dilakukan tindakan menggunakan kekuatan yang terukur menyebabkan IA dan RS meninggal dunia.